Keinginan pemerintah Kota Surabaya untuk membuka Jalan Gubeng yang ambles pada Rabu sore terpaksa tertunda.
Hujan deras di lokasi proyek membuat pengaspalan tahap akhir urung dilakukan.
Rencananya hari ini Pemkot akan berupaya lagi melakukan pengaspalan tahap akhir dan langsung dibuka untuk umum.
Rencana Jalan Gubeng yang ambles akan dibuka Rabu sore terpaksa ditunda.
Pasalnya, jalan yang sudah selesai diuruk tersebut tidak bisa diaspal ulang karena terkendali hujan.
Sebelumnya Selasa malam, Jalan Gubeng sudah diaspal, namun masih dalam tahap awal.
Dan rencananya, Rabu pagi jalan akan diaspal lagi untuk tahap akhir.
Namun kembali gagal karena turun hujan.
Pemerintah kota juga mendatangkan tim ahli untuk memastikan apakah jalan sudah bisa diaspal.
Namun berdasarkan rekomendasi, jalan ternyata belum bisa diaspal karena masih basah.
Sehingga pekerjaan terpaksa dihentikan sementara.
Rencananya proses pengaspalan akan dilakukan dengan mengerahkan belasan alat berat serta menghabiskan bahan baku aspal sebanyak 200 ton.
Selain proses pengaspalan, proses pemasangan box culvert atau gorong-gorong saluran air yang tertimbun longsor.
Sepanjang 40 meter pada sisi timur juga telah selesai dikerjakan.
Dengan tertundanya pengaspalan Rabu kemarin, uji coba Jalan Gubeng terpaksa mundur beberapa hari.
Rencananya Pemkot akan mengusahakan hari ini jalan sudah bisa diaspal dan dibuka kembali untuk umum.
Sementara untuk biaya perbaikan, Risma memastikan seluruh biaya menjadi tanggung jawab PT NKE selaku kontraktor proyek basement yang ambrol.
Diserahno NKI, yang biayai NKI semua.
Berarti sementara ditanggung Pemkot ya, Bu?
Enggak, langsung kita tagihkan. Kita cuman pesen anu apa nih diklaimkan. Hanya pesan aja. Iya, pesen terus kita ngerjakno, terus diklaim. Jadi BBM semua ditukar sama dia.
Seperti yang diketahui, Jalan Raya Gubeng ambles diduga akibat robohnya tanggul proyek basement Rumah Sakit Siloam yang tengah dikerjakan oleh PT NKE.
Penyidikan amblesnya Jalan Gubeng kini dalam penanganan Polda Jawa Timur.